Pemerintah daerah telah mengajukan izin penetapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB ke Kementerian Kesehatan.
Empat di antaranya disetujui, namun tiga ditolak dan sisanya diminta melengkapi persyaratan Kota Palangkaraya.
Kalimantan Tengah adalah salah satu kota yang pengajuan PSBB-nya ditolak oleh pemerintah pusat.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung melalui sambungan Skype dengan Wali Kota Palangkaraya,
Fairid Naparin. Selamat sore Pak Fairid Naparin, Wali Kota Palangkaraya. Kurang-kurangnya
Kita lihat data basis data kemiskinan ada 99.400.000.
Selamat sore Pak Wali Kota.
Sore, Mbak Rifana.
Ya, Pak Wali Kota, langsung saja, ini kan Kementerian Kesehatan menolak pengajuan PSBB Kota Palangkaraya.
Apakah ada penjelasan detail dari Kementerian Kesehatan menolak pengajuan PSBB di wilayah Anda, Pak Wali Kota?
Ya, benar. Pertama surat dari Kementerian Kesehatan.
Itu sudah kita terima, yang mana salah satunya adalah bunyinya.
Bunyinya adalah belum memenuhi kriteria yang diajukan.
Jadi di Tolak Palangkaraya. Seperti itu.
Alasan detail begitu Pak, apakah karena jumlah positif di Kota Palangkaraya itu tidak sebanyak daerah lain begitu?
Itu ada disebutkan seperti itu, ada disebutkan.
Jadi jumlah kasus dan juga penyebaran.
Nah, di situ disebutkan jumlah kasus.
Masih belum mungkin menurut kesehatan belum mencukupi.
Dan juga adalah tentang penyebarluasan kasusnya.
Hanya di situ-situ saja.
Itu jawaban dari surat Kementerian Kesehatan.
Seperti itu, Mbak Rifana.
Ditolak oleh Kementerian Kesehatan, apakah ada langkah dari Pemkot Palangkaraya untuk akan kembali mengajukan PSBB begitu ke Kementerian Kesehatan dalam jangka waktu tertentu, Pak Wali Kota?
Pembatalan pelaksanaan haji di tahun ini.
Pemerintah Kota Palangkaraya dan juga jajaran Forkopimda dan juga pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Nanti hasil koordinasi tersebut kalau memang diperlukan kita mengajukan kembali, kita akan ajukan kembali.
Ataupun kalau memang dirasa sudah cukup, ya kita tidak mengajukan.
Tapi saat ini sedang koordinasi, Mbak Rifana.
Oke, Pak Wali Kota, sebetulnya banyak yang bertanya apa pertimbangan dari Pemkot Palangkaraya mengajukan PSBB ke Kementerian Kesehatan.
Kalau kita lihat datanya ini wilayah Anda.
Yang positif sampai pada hari ini sebanyak 19 orang begitu Pak Wali Kota.
Jadi untuk data per hari ini positif itu ada kenaikan 4 orang.
Jadi tadi 19, sebelumnya 15 orang positif, sekarang per hari ini jadi 19 orang.
PDP-nya ada 61 orang, kemudian ODP, mohon maaf, ODP ada 61 orang, PDP ada 16 orang. Nah, sembuh ada 8.
Salah satunya juga pertimbangan.
Kita yang pertama adalah murni untuk memutus mata rantai dan juga percepatan-percepatan dalam penanganan COVID-19.
Kota Palangkaraya ini adalah ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah, yang mana akses mobilitasnya sangat tinggi.
Itu bisa menjangkau ke kabupaten yang lain.
Kemudian Kota Palangkaraya awal muasal wabah pandemi ini berlangsung, yaitu adalah satu-satunya yang terkena zona merah.
Nah, kemudian sekarang.
Ini sudah ada 5 kabupaten, 1 kota jadi zona merah.
Dan juga ada indikasi untuk transmisi lokal di Kota Palangkaraya.
Ada indikasinya transmisi lokal seperti yang Anda sampaikan.
Kemudian implikasinya dengan penolakan PSBB ini akan seperti apa?
Kebijakan apa yang akan Anda dan juga teman-teman di Pemkot Palangkaraya ambil untuk menekan angka penyebaran wabah COVID-19 di sana, Pak Wali Kota?
Yang pasti kita pertama dari awal bahwa status.
Status dulu status Kota Palangkaraya sudah darurat.
Kemudian juga sesuai dengan anjuran kita membuat tim gugus tugas pemerintah Kota Palangkaraya melalui pemerintah juga.
Kami juga selain melakukan berbagai macam sosialisasi, edukasi, pembatasan-pembatasan, kesehatan.
Kita juga pemerintah Kota Palangkaraya sedang memikirkan yang terkena dampak, yaitu bantuan-bantuan sosial.
Baik yang secara langsung dan tidak langsung.
Dari sifat anggarannya dari pemerintah daerah.
Mungkin juga ada skema-skema APBN dan juga bahkan pencanangan beras di Bulog Kota Palangkaraya.
Oke, saya akan menyapa ke Sekjen PBID, Pak Adib Kumaydi yang juga sudah bergabung melalui sambungan telepon bersama dengan kita.
Selamat sore Pak Adib.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Pak Adib tadi sudah mendengar penjelasan dari Wali Kota Palangkaraya, Pak Fairid Naparin.
Saya ingin bertanya, yang kami dengar informasinya bahwa IDI sangat menyayangkan keputusan dari Kementerian Kesehatan.
Yang menolak pengajuan PSBB Kota Palangkaraya dan juga empat wilayah lainnya.
Bagaimana tanggapan dari IDI?
Mungkin bisa dijelaskan, Pak Adib.
Ya, jadi pada saat kita bicara nomenklatur hukum.
Di mana disebutkan di situ ada aturan-aturan.
Artinya di Permenkes memang disebutkan ada hal-hal yang kemudian itu menjadi dasar.
Pada saat satu wilayah itu dinyatakan boleh melakukan PSBB.
Nah, ini yang kemudian artinya lebih
Ke arah administratif sesuai dengan aturan yang ada di Permenkes tersebut gitu loh.
Nah, dari pandangan kami yang penting perlu dievaluasi adalah bukan hanya melihat dari sisi kasusnya.
Tapi pada saat kita bicara bahwa ada potensi itu di dalam satu wilayah.
Itu menjadi daerah merah.
Katakanlah atau kasusnya itu akan meningkat.
Melihat dari wilayah-wilayah di sekitarnya juga yang meningkat.
Maka tentunya harus ada upaya-upaya.

Untuk mengantisipasi supaya daerah itu tidak kemudian mendapatkan kasus yang cukup besar atau kembali melonjak gitu loh.
Sehingga mau tidak mau artinya ada dua hal.
Terkait juga dengan masalah tadi itu ada angka kasusnya atau itu daerah merah.
Tapi yang perlu dipikirkan juga kalau ada potensi itu ke arah sana.
Saya kira itu harus segera diambil langkah langkah termasuk upaya upaya untuk PSBB ataupun nanti karantina wilayah gitu.
Oke, Pak Adi.
oke pak adib
Artinya harusnya Kementerian Kesehatan mempertimbangkan soal pencegahan begitu ya.
Tidak perlu menunggu sampai kasus positifnya itu meningkat ataupun banyak begitu.
Mengingat di Palangkaraya ini sudah menjadi zona merah dan bisa menyebar ke daerah lainnya, begitu Pak Adi menurut IDI?
Jadi itu yang cuma sekali lagi karena aturan di dalam administrasi.
Jadi kita berpegangan pada aturan administratif.
Sehingga itu yang kemudian upaya upaya antisipatif itu yang kemudian agak sulit.
Karena ada aturan.
Tentunya pemerintah Kota Palangkaraya juga kemudian segera mengevaluasi.
Kemudian progresnya, bukan tidak mungkin nanti segera juga untuk mengajukan kembali.
Karena bukan tidak mungkin dalam satu waktu satu minggu ini kemungkinan angka kasusnya itu juga semakin bertambah gitu loh.
Kemudian dampaknya ini akan seperti apa, Pak Adib?
Dengan penolakan PSBB di Kota Palangkaraya sebagai ibu kota provinsi.
Tadi ada kekhawatiran yang disampaikan oleh Pak Wali Kota begitu.
Mengingat sekali lagi ini merupakan.
Zona merah dan bisa menyebar ke daerah lainnya.
Dampaknya yang paling parah akan seperti apa terhadap para tenaga medis dan juga petugas kesehatan di sana, Pak Adib?
Ya, jadi kan sekarang ini kan memang hampir di seluruh provinsi kan sudah terdapat kasus yang terkonfirmasi positif.
Sehingga bagi kami pun di tenaga medis sebagai benteng terakhir di dalam melakukan pelayanan.
Kami sudah melakukan upaya-upaya termasuk sosialisasi dan perlunya ada standarisasi.
Baik itu standarisasi SDM.
APD, alat proteksi diri, dan juga standarisasi fasilitas.
Dan saya kira kita harus melihat peta penyebaran itu jika sekiranya nanti ini ada potensi untuk outbreak.
Maka tentunya kami juga berharap pemerintah daerah segera mengambil langkah tegas.
Dan juga didukung oleh pemerintah pusat untuk memperlakukan upaya-upaya yang termasuk terkait dengan PSBB ataupun karantina wilayah.
Oke, saya ingin kembali lagi ke Pak Wali Kota.
Pak Wali Kota tadi sudah mendengar penjelasan dan juga argumentasi dari Sekjen PBID bahwa harus ada standarisasi untuk para tenaga medis.
Dan juga fasilitas kesehatan.
Sampai sejauh ini bagaimana Pemkot Palangkaraya menyiapkan fasilitas rumah sakit dan juga tenaga kesehatan ataupun tenaga medis di sana, Pak Wali Kota?
Oke, Pak Wali Kota, tadi kita sudah mendengar argumentasi dan juga penjelasan dari Sekjen PBID, Pak Adib Kumaydi.
Bahwa setelah ini yang harus dilakukan harus ada standarisasi dari para petugas medis dan juga fasilitas kesehatan.
Nah, bagaimana kemudian dari Pemkot Palangkaraya menyiapkan soal
Fasilitas kesehatan dan juga para tenaga medis mengingat akan ada potensi penambahan ataupun penyebaran angka COVID-19, Pak Wali Kota.
Yang pertama kita untuk kesehatan, itu di sini rumah sakit kita ada Doris Silvanus.
Yaitu rumah sakit yang dimiliki oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Jadi khusus untuk penanganan kasus positif yang ada di Kota Palangkaraya, yaitu adalah di Rumah Sakit Doris Sirpanus, Kota Palangkaraya.
Yang notabene itu adalah di bawah pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Dan tentunya apabila ada penambahan yang cukup besar, itu perlu dipikirkan ke depannya bahwa untuk perluasan tempat penanganan.
Kalau untuk tenaga medis sampai sekarang ini cukup tidak ada masalah.
Hanya beberapa permasalahan-permasalahan seperti kelengkapan APD.
Tapi kita bagaimanapun tetap mengusahakan kelengkapan-kelengkapan dan APD baik untuk petugas medis dan juga petugas tim gugus relawan di lapangan.
Dan juga adalah memperhatikan kesehatan.
Kesehatan dari petugas-petugas medis kita.
Sampai saat ini belum ada kendala.
Oke, apakah kemudian ke depannya tadi sudah disampaikan juga oleh Sekjen PBID.
Pemkot Palangkaraya harus menyiapkan kebijakan-kebijakan yang lebih ketat dan berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Dalam hal ini mungkin Kementerian Kesehatan ataupun di pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Apakah kemudian proses komunikasi itu sudah dilakukan antara Pemkot Palangkaraya dengan pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah, Pak Wali Kota?
Kita salah satu kita mengeluarkan permintaan PSBB itu juga adalah hasil dari koordinasi terus kita setiap hari, setiap saat dengan pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Bahkan salah satunya adalah bagaimana kami melakukan pengawasan.
Pengawasan-pengawasan tentang hilir mudik masuk ke Kota Palangkaraya ini juga dibantu oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
Jadi bukan kita menutup, bukan kita melarang, tetapi kita lebih selektif untuk hilir mudik orang masuk ke Kota Palangkaraya ataupun keluar ke Kota Palangkaraya.
Agar tidak menjadi carrier ataupun tidak menjadi carrier. Seperti itu.
Oke, Pak Wali Kota, setelah ini akan ada pemberlakuan kebijakan yang lebih ketat.
Mungkin ada pemberlakuan jam malam, kemudian pembatasan operasional transportasi umum di sana, atau akan seperti apa?
Atau penegakan hukum bekerja sama dengan Satpol PP dan juga Polri ataupun aparat kepolisian di sana, Pak Wali Kota?
Jadi sampai saat ini sebenarnya dari kita status naik status di Kota Palangkaraya.
Kita sudah melakukan itu.
Contoh berlaku jam malam, operasional, pertokohan, dan juga kerumunan massa itu sudah kita lakukan.
Kemudian di setiap kelurahan, itu di tempat saya ini ada 30 kelurahan.
Itu ada 4 zona merah, ada 4 zona kuning.
Terutama di zona merah dan di zona kuning, itu kita membuat pos, yaitu berisi dari tim gugus COVID-19 Kota Palangkaraya.
Baik dari ASN, TNI Polri, itu membuat pos.
Di situ adalah dalam arti maksud dan tujuan adalah melakukan pengawasan.
Pengawasan-pengawasan yang dilakukan oleh masyarakat sekitar kelurahan tersebut.
Jadi tidak hanya akses masuk Kota Palangkaraya.
Pembatasan-pembatasan jam operasional.
Toko-toko kita batasi sampai jam, ada yang sampai sore, ada yang sampai jam 8 malam.
Kemudian pembatasan tentang aktivitas sosial di lingkungan kelurahan masing-masing.
Itu kita sudah menjalankan.
Itu dari awal wabah ini berjalan.
Akan ada evaluasi mungkin batas waktu tertentu mengingat pekan depan adalah bulan Ramadan.
Dan kemudian kita akan menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Artinya pergerakan interaksi antar manusia ini akan semakin meluas begitu Pak Wali Kota.
Melihat tergantung dari situasi dan kondisi.
Nanti ke depan kita ada Lebaran, bulan Ramadan.
Itu pasti tetap akan kita evaluasi bagaimana kita berkoordinasi.
Tentang kebijakan-kebijakan dalam menghadapi bulan Ramadan dan hari raya Lebaran.
Untuk seperti yang dianjurkan bahwa untuk yang mudik itu sedang kita koordinasikan.
Kita tetap ditolak ataupun disetujui PSBB.
Kita dari pemerintah Kota Palangkaraya beserta seluruh jajaran Forkopimda.
Dan juga pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah tetap berkomitmen.
Tetap berkomitmen ataupun tidak menuruni semangat kami tetap untuk.
Fokus dan konsentrasi penanganan COVID-19 di Kota Palangkaraya seperti itu.
Saya akan kembali lagi ke Pak Adib.
Pak Adib, ada saran mungkin dari PBID kepada Pemkot Palangkaraya untuk menekan angka penyebaran wabah COVID-19?
Mengingat pekan depan adalah bulan Ramadan dan kita akan menyambut Hari Raya Idul Fitri dalam satu bulan.
Apa kemudian sarannya?
Terlepas dari memang diharapkan juga ada langkah-langkah upaya baik itu PSBB ataupun karantina wilayah.
Tapi saat ini saya kira pemerintah kota seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Wali Kota.
Jadi apa yang kemudian himbauan-himbauan yang selama ini disampaikan oleh pemerintah.
Baik itu dia jaga jarak, kemudian tetap di rumah, memakai masker.
Saya kira ini upaya-upaya ini harus semakin gencar disosialisasikan kepada masyarakat.
Karena pada saat kita bicara itu untuk memutuskan mata rantai.
Salah satu aspek yang juga harus kita lakukan adalah menjelaskan kepada masyarakat.
Dan kemudian membentuk atau membuat kesadaran masyarakat.
Semakin tinggi terkait dengan hal ini.
Apalagi kalau kemudian nanti sudah ada acara-acara keagamaan di bulan Ramadan ataupun Idul Fitri.
Saya kira ini kita mulai dari sekarang terlepas dari kemudian tetap berupaya untuk kemudian diberikan kewenangan untuk melakukan PSBB.
Tapi saat ini saya kira pemerintah kota bisa melakukan hal-hal yang terutama untuk sosialisasi kepada masyarakat.
terakhir pak adib apakah kemudian pbid akan lebih menyarankan kepada kementerian kesehatan

Agar mempertimbangkan faktor-faktor lain selain jumlah penambahan pasien positif COVID-19 dalam satu wilayah.
Seperti tadi yang sudah disebutkan oleh Bapak bahwa pertimbangan pencegahan itu juga diperlukan begitu saat mengeluarkan izin PSBB, Pak.
Ya, jadi sekarang yang paling penting adalah strategi di hulunya.
Kita selama ini terfokus pada strategi di hilir, menyiapkan fasilitas kesehatan, menyiapkan rumah sakit, menyiapkan tenaga.
Tapi yang strategi di hulunya, termasuk di dalam strategi hulu adalah.
Merefungsionaliskan, ya, memfungsionalisasi puskesmas dan dinas kesehatan setempat untuk lebih proaktif menggerakkan tenaga-tenaga kesehatan.
Di dalam upaya-upaya untuk surveillance, upaya-upaya untuk tracing kontak.
Upaya-upaya yang kemudian bersama-sama mengedukasi, melakukan sosialisasi, melibatkan tokoh agama dan tokoh masyarakat.
Sehingga pada saat kita bicara itu hulunya kita selesaikan, kita berharap mata rantai ini pun bisa kita putus.
Dan penyebaran ini kita bisa tekan.
Oke, terima kasih sekali Pak Adib Komaydi, Sekjen PBID atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News pada sore hari ini.
Saya akan kembali lagi ke Pak Wali Kota. Pak Wali Kota, dua pertanyaan terakhir tadi sudah disebutkan oleh Pak Adib bahwa.
Memang harus ada komunikasi dengan tokoh-tokoh masyarakat di sana untuk memberikan edukasi dan juga sosialisasi kepada masyarakat.
Apakah Anda dan juga teman teman di Pemkot Palangkaraya sudah melakukan itu dan kesulitannya apa, Pak?
Yang paling sulit untuk menghadapi masyarakat.
Mengerti, memahami persebaran COVID-19 ini.
Ya, kita saat ini pembatasan-pembatasan edukasi-edukasi kepada masyarakat itu tentu melibatkan semua pihak.
Baik dari tokoh masyarakat, tokoh keagamaan, ormas-ormas, dan juga seluruhnya.
Itu sudah kita laksanakan. Nah, salah satu kendala-kendala ya tentu saja kita tim gugus tugas COVID-19 Kota Palangkaraya ini harus lebih terus-menerus.
Bersih, Hiu manis. Hiu manis.
Agar mau edukasi-edukasi kita bisa diterima masyarakat, tentu saja kita merubah pola kebiasaan dari masyarakat biasa berkegiatan sosial di luar rumah.
Sekarang kita meminta untuk di rumah saja tentu tidak semudah seperti kita membalikan telapak tangan.
Jadi mesti terus menerus, jadi tidak pernah bosan untuk mengingat, mengedukasi masyarakat.

oke terakhir pak

Artinya untuk pertimbangan mengajukan PSBB ini akan kembali dievaluasi.
Ataupun berkomunikasi dengan pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah.
insyaallah dengan beberapa kajian deeper lukan kita akan koordinasi lebih lanjut dengan dilengkapi dengan data data yang lebih konkret akan baik juga karena ada pihaknya yang lebih terus usus fokus untuk pencegahan di kota palangkaraya seperti itu

Khusus untuk pencegahan di Kota Palangkaraya seperti itu.
Oke, terima kasih sekali Pak Wali Kota Palangkaraya Fairid Naparin.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Breaking News pada sore hari ini.